Presiden Joko Widodo melepas bantuan kebutuhan untuk pengungsi Rohingya.
Bantuan tahap pertama ini dikirim menggunakan 4 pesawat Hercules.
Melalui Pangkalan Udara TNI AU Halim Perdana Kusuma, Jakarta Timur.
Total bantuan yang dikirim hari ini 34 ton.
Jenis bantuan berupa makanan siap saji, peralatan rumah tangga dasar atau family kit.
Tangki air portable, tenda, pakaian, dan selimut.
Barang-barang inilah yang dianggap paling dibutuhkan oleh para pengungsi Rohingya saat ini.
Diperkirakan bantuan akan tiba di kota Chittagong, Bangladesh, Kamis besok.
Setelah itu akan dilanjutkan dengan perjalanan darat sejauh 170 km.
Menuju Cox's Bazar yang menjadi wilayah penampungan sementara pengungsi Rohingya.
Di perbatasan Myanmar Bangladesh.
Menurut Presiden Joko Widodo, bantuan yang dikirim ini merupakan tahap pertama.
Sejak terjadinya tragedi kemanusiaan yang dialami etnis Rohingya di negara bagian Rakhine, Myanmar.
Saya mengucapkan terima kasih.
Yang sebesar-besarnya kepada pemerintah Bangladesh, kepada pemerintah Myanmar.
Yang telah memberikan akses bantuan ini.
Dan kita harapkan nantinya ini akan sampai mendekati lokasi yang diinginkan.
Kurang lebih 170 km bandara yang ada, kemudian baru diangkut oleh truk.
Menuju ke lokasi pengungsi yang berada di perbatasan Bangladesh dan Myanmar.
Kita saat ini sedang menunggu list barang-barang yang paling diperlukan.
Kemarin saya sudah melakukan komunikasi dua kali dengan pemerintah Myanmar.
Mengenai masalah list yang diperlukan.
Dan begitu kita menerima list tersebut, maka kita akan segera kirim.
Kita bisa perkirakan bahan barang yang

Dan sambil jalan sekali lagi kita persiapkan juga yang untuk.